Memang tidak bisa dipungkiri kalau YouTube adalah platform berbagi video nomor satu di saat ini.
Nah, media sosial Instagram sejak Juni lalu seperti yang kita tahu kan juga mulai memperkenalkan platform saingannya yang bernama IGTV.
Tapi yang jadi pertanyaan, akankah platform video vertikal ini mampu menggoyang dominasi YouTube?
Informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget. Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Setiap hari warganet berbagi foto.
Foto makanan, tempat-tempat indah, dan momen bahagia dalam berbagai platform dan aplikasi seperti Twitter, Snapchat, dan Instagram. Namun beberapa tahun belakangan, eksistensi di media sosial juga perlu ditopang dengan video.
Sejalan dengan makin pintarnya ponsel, kebiasaan menggugah video menular amat cepat.
Mulai dari kalangan pesohor hingga murid sekolah, kerap posting pengalaman mereka dalam format audio visual.
Kepopuleran YouTube sebagai platform terbesar untuk urusan berbagi video menyebar ke berbagai aplikasi lain.
Salah satunya Instagram yang kini memiliki IGTV.
Seperti kompetitornya YouTube, IGTV menyediakan fasilitas mengunggah video dengan durasi yang cukup panjang.
Yang berbeda, video di IGTV tampil dengan posisi vertikal.
With Instagram TV, quite new for Indonesian citizens, especially for Indonesian users on Instagram.
So, what is the main reason Instagram built this new platform?
It's a good question.
So I think Instagram's always looking at people's changing behaviors and what they're doing next.
And we're trying to, like, evolve the platform to meet those different needs states.
So we wanted to really create a separate space for video that existed more than 15 seconds.

As soon as you're watching a vertical video, it really breaks down that fourth wall.
And you feel like you could be chatting to a celebrity or your aunt as you're watching a video.
It feels very personal and very intrinsic, but you're actually just watching a video that they've made.
Diluncurkan pada Juni 2018, IGTV sudah menarik banyak sosial media influencer untuk mulai berbagi video.
Edozel, vlogger dengan penghasilan miliaran rupiah per tahun.
Bagaimana sekarang Edo sekarang mulai mencoba platform yang baru dengan IGTV.
Sejauh ini bagaimana, apa bisa dikatakan ya, penjajakannya atau bagaimana berusaha untuk masuk ke dalam IGTV dibandingkan dengan platform yang lain?
Saya super excited banget sama IGTV karena punya platform baru dengan format baru.
Jadi secara kreatif juga.
Kita punya kebebasan baru dan juga segi kreatif baru.
Kalau dulu kan kita landscape tuh, kanan kiri gitu.
Jadi masih ada keterbatasan, ada kelebihannya, ada kekurangannya.
Tapi kalau kita sekarang vertikal, sekarang saya bisa lebih banyak super di atasnya, lebih banyak bermain Satu, dua, tiga, yeay! Kita lagi di Legoland. kreatif-kreatif, transisi-transisi baru.
Jadi saya super excited sih sama si IGTV ini.
Nah kan kalau kita lihat nih dengan platform yang lain yang memang Edo sudah banyak bikin video di sana.
Ada benefit yang didapat gitu.
Ada hitung-hitungannya yang jelas.
Kalau dengan IGTV ini gimana?
Untuk IGTV sih memang sama, kita terapkan sama seperti semua platform baru.
Kita selalu nge-build dulu konten yang ada, baru nanti kita mikirkan bagaimana cara untuk memonetisasinya.
Apa dari sisi bisnis, apa dari sisi endorse, apa dari sisi apa namanya sponsor, seperti itu sih.
Jadi kita biasanya sebagai social media influencer.
Mikirin bisnisnya tuh belakangan.
Pengguna bisa menemukan beragam channel dan pilihan konten yang telah diunggah di laman Instagramnya.
Berbeda dengan YouTube, IGTV belum menerapkan iklan dan layanan streaming.
Instagram saat ini memiliki 1 miliar pengguna di seluruh dunia.
Ruli Kurniawan, Jakarta.